Untuk lebih jelasnya kami sekarang mengajak Anda untuk kita akan berbincang dengan seorang analis politik, komunikasi politik di Jawa Barat dari Universitas Pendidikan Indonesia.
Ada Pak Karim Suryadi, selamat sore Pak Karim.
Selamat sore, Putri.
Halo, bagaimana Anda melihat pergerakan yang saat ini terjadi di Bursa Pilgub Jawa Barat?
Sudah ada Golkar Demokrat, kemudian Poros Gerindra, lalu Ridwan Kamil dengan tiga partainya itu. Apakah ini sudah fix atau masih bisa berubah lagi?
Sangat masih tidak berubah ya. Tetapi tidak akan terlalu jauh perubahannya menurut saya.
Karena apa? Kenapa saya bilang bisa berubah?
Karena sampai sekarang belum ada calon.
Definitif.
Partai partai yang disebut berkoalisi belum pernah ketemu satu waktu kemudian mendeklarasikan sama sama.
Jadi yang terjadi adalah misalnya ketiga mendeklarasikan Ridwan Kamil sendirian.
Kemudian Sudrajat mendeklarasikan Gerindra juga sendirian.
Dengan Ahmad Saihu.
Tapi PAN-nya tidak hadir.
Kemudian Golkar, Demokrat juga baru Deddy Mulyadi saja yang sebut akan dengan Deddy Mizwar.
Jadi menurut saya belum ada fakta hukum yang bisa dijadikan landasan untuk mengatakan bahwa.
Pola koalisi yang dibangun dan orang orang yang diusung itu sebagai pasangan calon yang sudah definitif.
Bahkan Gerindra PKS PAN juga belum fix, padahal ada Prabowo Subianto di sana, ada Sohibul Iman juga.
Betul, ketika mengumumkan pasangan Sudrajat dan Ahmad Saihu, PAN tidak hadir di sana.
Ini ada apa kan gitu ya.
Jadi belum lagi misalnya kartu truf ada di PDIP.
Sebab meskipun dia tidak sampai hari ini PDIP tidak menyebut bakal.
Calonnya, entah di gubernur atau wakil gubernur, tetapi dia punya 20 kursi yang sangat menggoda.
Jangan lupa pula bahwa ketika PDIP mengadakan penjaringan, baik Deddy Mizwar maupun Deddy Mulyadi dua-duanya hadir. Tapi seperti
Tapi sepertinya PDIP bergabung dengan Demokrat.
Dan saya lebih melihat amat mungkin ya PDIP bergabung dengan koalisi Nasdem, kemudian PKB.
dan itu berarti
Dan itu berarti Ridwan Kamil berarti ya?
Ya, sebab saya melihat.
Tidak ada masalah serius ya antara Ridwan Kamil dengan Ibu Mega atau Ridwan Kamil dengan PDIP.
Jadi itu hanya ketersinggungan biasa saja menurut saya.
Maksudnya masih bisa diperbaiki lah ya gitu ya, Prof ya?
Diperbaiki misalnya dengan datang ke Ibu Mega atau dengan cara apa pun.
Dan itu berarti kalau itu terjadi maka akan benar-benar terjadi reuni ya antara poros yang membangun kekuatan DKI.
Jadi kalau selama ini misalnya Gerindra mengatakan jika koalisi antara Gerindra,
Kemudian PKS dan PAN itu betul betul terwujud, mereka akan menamakan koalisinya koalisi reuni.
Dan bila PDIP, Nasdem, PKB, dan P3 juga bergabung, itu pun koalisi reuni.
Akan head to head gitu ya.
Di mana kekuatan ketiganya ada di kubu Demokrat dan golongan karya.
Tidak terlalu menarik menurut saya.
Karena tekstur politik DKI beda dengan landscape politik Jawa Barat ya.
Karena dua alasan.
Pertama, tidak ada faktor sentimen yang membuat pilkada ini sama.
Yang kedua, secara geografis Jawa Barat juga beda dengan sangat beda dengan DKI.
Bila DKI itu fenomena medsos merajai, tapi Jawa Barat tidak bisa dijangkau dengan medsos.
Ada 5.960 desa lebih.
Dan lebih dari separuh dari jumlah itu adalah wilayah perdesaan, sebagian blank spot, gunung, sawah, ngarai yang tidak bisa dijangkau oleh medsos.
Jadi siapa pun yang maju di Jawa Barat, partai mana pun yang mengusung calon harus.
Berkeringat dan turun ke bawah.
Oke, menarik sekali.
Ya, sementara waktu yang tersisa hanya tinggal 2 minggu untuk pendaftaran.
Dan tidak lebih dari 6 bulan untuk menyosialisasikan calonnya.
Jadi siapa pun yang datang lebih dulu, kemudian pulang belakangan itu yang akan menang menurut saya.
Prof, yang datang lebih dulu, artinya seorang petahana wakil gubernur.
Deddy Miswar di sini dia sudah punya bekal yang cukup besar dong, paling besar ya.
Ya, tapi jangan lupa.
Sebenarnya orang yang paling pertama mendeklarasikan sebagai calon gubernur Jawa Barat adalah UU Ruzhanul Ulum.
Sebab dia ketika dia dilantik sebagai Bupati Tasikmalaya.
Jadi pagi-paginya dilantik di Gedung Sate, siangnya dia keluar Gedung Sate.
Lalu mengumumkan bahwa dia akan maju dalam calon gubernur.
Tapi ya itulah.
Pergerakan berikutnya terlalu landai gitu ya, sehingga dia kalah bersinar dibanding calon yang lain.
Itulah Jawa Barat ya.
Jadi terlalu apa ya, jangan terlalu menyederhanakan Jawa Barat.
Meskipun orang orangnya kalem, tetapi dia punya pertimbangan juga.
Ini orang Jawa Barat sendiri yang ngomong ya.
Prof Karim, kalau misalnya dilihat poros-poros yang ada sekarang.
Yang paling rentan apakah betul yaitu Deddy Miswar, Deddy Mulyadi?
Ini paling rentan untuk bubar.
Mengapa dibilang begitu?
Mengapa kira kira begitu?
Menurut saya tidak juga ya, karena.
Karena apa, antara Demokrat dengan.
Golkar itu punya.
histori yang bagus ya.
Karena kebanyakan orang Demokrat juga adalah orang Golkar.
Bahkan filogeni ya, atau sejarah asal usul kekerabatan partai ini sangat kuat gitu.
SBY gitu ya.
SBY dengan Ketua Golkar itu Hartanto itu nggak ada masalah menurut saya ya. Tidak.
Tidak seperti dengan PDIP misalnya.
Jadi menurut saya tidak terlalu ada resiko.
Kecuali ketika mereka menentukan siapa yang di posisi gubernur dan wakil gubernur buntu.
Nah, itu baru terjadi.
Sebab setahu saya sampai hari ini.
Dua orang ini baru disanding-sandingkan.
Deddy Mizwar dengan Deddy Mulyadi.
Tetapi belum sampai kepada pembagian siapa di posisi Jabar 1 dan siapa di Jabar 2.
Apakah itu akan menjadi masalah bagi mereka nantinya untuk penentuan itu, siapa Jabar 1, Jabar 2?
Agak beda ya pendekatan yang dilakukan oleh.
Dedi ini dengan pendekatan yang dilakukan oleh Ridwan Kamil.
Dede ini tidak datang satu-satu menyambangi kandidat lalu menawarkan posisi wakil gubernur seperti yang dikatakan oleh P3 terhadap Ridwan Kamil.
Tapi dua-duanya ini kan mengklaim sebagai posisi yang koalisi yang sejajar.
Artinya Golkar dengan Demokrat meskipun dengan kekuatan kursi yang berbeda.
Tetapi mereka mengaku bahwa mereka sederajat, mereka setara, mereka sejajar.
Tidak berarti yang kursinya lebih besar menjadi nomor satu.
Lalu yang kecil nomor dua.
Itu dalam tataran konseptual.
Tetapi politik adalah politik gitu ya.
Pasti tentu saja akan ada kalkulasi untuk menentukan siapa di Jabar 1, siapa Jabar 2.
Dan jumlah kursi itu akan menjadi faktor yang sangat penting.
Meskipun tentu saja ada faktor lain misalnya tentang hitung-hitungan elektabilitas. Betul. Tetapi kalau sesuatu yang Golkar sudah rajin sekali menyelesaikan gitu ya. Meskipun koalisi ini ada plus minusnya menurut saya, karena image yang dibangun oleh kedua tokoh ini beda. Apa itu, Prof? Ya, ini plus minusnya Deddy Mizwar dengan Dedi Mulyadi ya. Deddy Mizwar itu Islam atau paling tidak merepresentasikan politik santri, begitulah kurang lebih. Sementara Dedi Mulyadi itu merepresentasikan dirinya sebagai orang yang dekat dengan komunitas budaya, bahkan komunitas adat.
Ini bila benar-benar bergabung. Kekuatan karena dua sosok ini datang dari dua pembelahan sosial yang berbeda.
Tapi lemah ketika misalnya latar belakang yang berbeda ini gagal dikomunikasikan.
Itu akan menjadi petaka gitu ya.
Nah, jadi menurut saya kuncinya adalah bagaimana kedua tokoh ini menyosialisasikan.
Tentang alasan mereka bergabung kepada konstituen masing-masing.
Sehingga penggabungan mereka itu menjadi sinergi, bukan hanya penjumlahan satu tambah satu.
Baik, masih begitu cair.
Terima kasih sekali Prof Karim Suryadi sudah bergabung bersama kami.
Langsung dari Cimahi, Jawa Barat.
Terima kasih, selamat sore.